Pak Ustadz, bukan sekoteng, katanya Ustadz ganteng.
Kata dia Ustadz ganteng.
Tumben ada yang bilang aneh ganteng.
Pasti niatnya kagak bener.
Nih Ustadz agak-agak budek, Bo.
Kayaknya.
Jadi ngomongnya kita mesti agak-agak keras.
Iya, harus teriak.
Serem banget, udah kayak vampir.
Pakai acara voucher-voucher segala lagi.
Ustadz apaan lagi gitu, aduh.
Giginya udah kayak jendela.
Mampu tinggal ini aja.
Aduh, terus kita mau cari pesantren di mana lagi nih?
dimana aja deh
Yang penting kita ikutan pesantren kilat.
Sebenarnya kalian tahu nggak sih pesantren mana yang mau dituju?
Mana gue tahu.
Kita aja tahu ke sini dari tetangga.
Iya, udah jalan jauh-jauh.
Capek, masa nggak ada hasilnya sih?
Gimana kalau ke pesantren dekat kampung gue?
Lewat hutan dikit ke kanan, nanti ke kiri.
Temen-temen gue banyak ya di sana.
Enggak, yang bener. Ntar jangan-jangan kayak yang tadi lagi kayak gitu kayak gitu.
Percaya deh sama gue.
Capek banget sih. Del!
Dewi, di mana nih pesantrennya?
Nyari alamat atau main galasin sebenarnya.
Mau nyari pesantren?
Apa mau ikut pencinta alam?
Dari tadi nggak nyampe-nyampe.
Tahu udah nyamukin, tahu nggak?
Kamu ini berisik banget sih.
Udah jelas-jelas aku bawa begini, bawa begini.
Ini peta, ini kompas.
Duh, gue gak percaya deh.
Jangan-jangan itu peta asal-asalan lagi.
Gue ini orang yang udah bener-bener ahli dalam bidangnya.
Seperti Indiana Jones ya dalam filmnya.
Kalau udah pegang kompas sama peta, nggak akan salah.
Aduh, beneran gak sih?
Kalau nggak mau, oke?
Aku jalan sendiri.
Jalan sendiri kita mau ditinggalin.
ada dua tentang pasangan
Ya udah.

Hilang-hilang. Ini udah baca ayat kursi. Pak Ustadz, itu bukan kuntilanak. Itu yang mau nyantri di sini. Astagfirullahaladzim. Menteri apaan modelnya kayak begitu? Menteri.
Dan wanita juga nggak begitu-begitu amat. Mau kasih penyuluhan apa?
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Sebelum ente ngomong, ane udah tolak ente mentah-mentah.
Ini pesantren, bukan diskotik.
Ah, Ustadz, jangan beda-bedain kita dari pakaiannya dong.
Justru kita-kita ini yang perlu ditolong, dirangkul.
Supaya kita bisa berubah kayak Mbak ini, Ustadz.
Aduh, Pak Ustadz. Pak Ustadz ganteng banget.
Ente mau nyoba nyogok ane ame sekoteng ya?
Ane nggak doyan sekoteng.
Ente mau nyogok aneh ame apa aja, kagak bakal mempan.
Kagak mantu, kagak bisa dibeli.
pak ustadz agak mantu kagak bisa dibeli
Bukan sekoteng, katanya Ustadz ganteng.
Kata dia Ustadz ganteng.
Ah, tumben ada yang bilang aneh ganteng.
Pasti niatnya kagak bener.
Nih ustadz agak-agak budek, Bo.
Kayaknya.
Jadi ngomongnya kita mesti agak-agak keras.
Iya, harus teriak.
Hah? Kok bisa dengar?
Kok didengar ya?
Aneh nggak budak.
Pakai Bluetooth.
Udah ya, aneh nggak ada waktu, aneh banyak urusan.
Tunggu sebentar, Pak Ustadz.
Aduh, tunggu, tunggu, tunggu.
Ya Allah.
Pak Ustadz harus menerima kami di sini.
Kami tidak akan pulang.
Rumah kami terlalu jauh.
Sekali nggak bisa, tetap nggak bisa.
Kami benar-benar pengen belajar, Ustadz.
Puasa, bulan penuh berkah.
Kasih kesempatan kita untuk belajar agama di sini.
Mereka udah datang jauh-jauh loh.
Kalau udah ente yang ngomong, hati aneh bimbang, Aisyah.
Nanti dulu, aneh pikir dulu bentar ya.
Ane kasih kesempatan ente.
Nyantri di pesantren aneh.
Tapi ada syaratnya ya.
Apa tuh, Pak Ustadz?
Pakaian ente mesti dibenahin.
Ane ada urusan.
Nurut sama dia ya. Iya.
Iya Pak Ustadz.
Akhirnya Kita diterima.
Juga. Alhamdulillah. Ada chatting.
Kita mau nyantri, apa mau jadi romusa sini?
Kirain kita mau diajarin agama beneran.
Kagak taunya jadi kerja rodi gini.
Emangnya zaman perang sama Jepang apa disiksa begini?
Aku udah kangen nih nyanyi-nyanyi lagi.
Mendingan kita pulang aja deh ke Jakarta.
Sana ada yang loncat-loncat di atas.
Ada kodok di atas pohon.
Kenapa ada kodok?
Perasaan saben hari ane kagak pernah minta kodok.
Tar dulu, tar dulu.
Tapi kagak boleh ada yang tahu nih.
Yang ada anak salah-salah dibilang Ustadz kodok lagi.
Puasa itu bukan hanya sekedar menahan hawa nafsu, lapar dan dahaga.
Tapi melainkan juga menahan semua hawa nafsu.
Kalau kita ketemu lawan jenis.
Ada rasa-rasa kayak deg-deg.
Tapi dia ngomong lama.
Maka dari itu kita mesti belajar menahan kesabaran.